Bayar, Bapak tenang aja. Neng, istirahat dulu. Duduk dulu. Aduh. Aduh. Neng kenapa, Neng? Aduh, Pak. Ceritanya panjang banget deh. Aduh, udah deh, pokoknya dari
Saya udah gak kuat banget nih.
Udah lemes. Bapak punya minum gak, Pak? Aus saya, Pak. Itu warung tuh. Ada yang jual minuman di
Ibu, saya minta air putihnya satu botol ya, Bu.
Ya, bentar ya, Bu. Saya ambil uang.
Bentar, Bu. Loh, loh, eh, Pak, maling, maling. Syukur mau jatuh kan, makanya jangan jahat. Apa kata orang nih kalau gue bawa cewek ke lokasi syuting, mending cantik. Amin. Aduh, ampun. Aku di mana ini? Aku di mana? Kamu mau nyulik aku ya? Dasar orang Jakarta jahat ya. Emang aku tuh salah apa kamu nyulik aku? Mbak, sadar, Mbak. Mbak, Eling, Mbak, Mbak, Eling, Mbak, Mbak, Eling. Mbak, Mbak. Kamu nyulik Mbak, Mbak, Mbak, ampun, Mbak.
Ngejar becak, Mbak. Terus hampir ketabrak sama saya, sumpah. Ampun. Beca? Oh iya, aduh, uang aku. Aduh, gimana nih? Aku tahu pasti kamu tadi orang yang mau nabrak aku. Iya kan? Kenapa nggak kamu biarin aku tuh Becaknya dulu. Nggak sengaja, Mbak. Aku di Jakarta sendirian. Terus pasti aku bakal jadi gembel. Kalau udah jadi gembel karena aku cantik, terus ada yang nemuin aku. Mbak, Mbak. Terus aku pasti bakal ditangkap, dijadiin pelacur, Dijual, terus dijual ke luar negeri. Mbak. Mbak, stop, Mbak. Di luar negeri, Woi, Mbak, Mbak. Oh, stop. Berhenti. Ampun.
Situ takut jadi gembel atau jadi apalah itu ya. Hah? Dibawa om-om ke luar negeri.
Mending situ kerja sama saya. Mau aku, enak aja. Orang aku jauh-jauh ke Jakarta.